Tapi ini sebenarnya gue lagi di rumah sakit sih, masih ada sedikit urusan.
Tapi gimana kalau misalnya gue aja yang nyamperin lo? Gak apa-apa kok ya, gue yang nyamperin lo aja ya.
Boleh, boleh. Thank you ya.
Yaudah kalau gitu gue mau siap-siap siaran dulu ya.
Kamu udahan sayang.
Iya, di sini kan mahal loh.
Gak apa-apa kali, Kak. Di sini kan emang makanannya enak semua.
Kak Sam pernah ke sini?
Pernah ke sini pernah.
Makanan favorit Kak Sam apa?
Kalau aku sih paling suka cream brulee-nya.
Kalau gue suka lasagnanya.
Eh, Kak, Prilly mau ke toilet sebentar ya.
Oh, toilet yang di sana.
Ya.

kepada kakak kakak
Kita duduk di sini.
Iya, di situ tunggu aja dulu ya.
Ternyata ke sini sama Prilly.
Gue ke sini sama Prilly.
Bukan urusan lo kan?
Iya sih, bener juga.
Bukan urusan gue, Sam.
Kita semua nyariin lo dan lo malah enak-enakan di sini.
Lo bilang gue enak-enakan di sini.
Kalau lo gak tahu hidup.
Gak usah ngejudge orang.
Gue gak tau loh. Iya.
Rin, lo itu kabur dari rumah lo.
Karena lo berantem sama bokap lo kan?
Rin, asal lo tau ya.
Dan kita semua teman-teman lo nyariin lo.
Tapi lo malah asik asikan di sini.
Ya itu kalau nggak disebut egois apa?

gue gak kayak gitu sam
gue gak kayak gitu sam
Lo harusnya nyadarin.
Bokap gue jahat, bokap gue jahat.
Tapi lo harusnya nyadarin.
Lo harusnya ngaca, lo yang jahat.
Asal lo tahu.
Ya.
rin asal lo tau
Ini gak ada keluarga yang sempurna.
Bahkan bukan sama nyokap gue.
Gak peduli sama gue.
Tapi gue selalu berusaha untuk gak ngelakuin.
Yaitu nyusahin mereka.
Bikin mereka khawatir.
Karena gue sayang keluarga gue.
Mending sekarang kita pindah kafe aja.
Soalnya di kafe ini nggak nyaman.
Jadi kita pindah kafe.
Telat kan aku udah selalu ingetin mama.
Maag mama kambuh kan?
Udah 2 hari loh kita bolak-balik ke rumah sakit.
Makan.
Itu kan cewek yang kemarin.
Kamu tahu sendiri kan, Mama sibuk banget.
Gak ada kata sibuk.
Mau sesibuk apa pun mama.
Mama tetap nggak boleh loh telat makan.
Sekarang aku tanya.
Kalau mama telat makan, terus maag mama kambuh lagi.
Emang Mama bisa kerja?
Telat-telat makan. Awas loh.
Iya, dokter anak mama yang cantik.
Mama tuh selalu aja kayak gitu.
Kalau aku kasih tahu, kalau aku nasehati.
Mama gak pernah mau dengerin.
Bandel. Mel tuh lebih bandel tau.
Iya. Eh, apa sih yang kamu pakai itu?
Sekarang jas hujan ini jadi benda favorit.

Kok tumben sih kamu suka pakai begituan?
Apa sih, Mak?
Ya karena ini dikasih sama orang yang penting aja.

Mama tahu, pasti jas hujan itu dari.
Jangan disebutin.
Kalau ada yang tau gimana?
Jangan sebutin yang
Yaudah aku pesen minum dulu deh. Mama mau minum apa?
Nah, apa aja deh.
Jus jeruk mau? Oh iya, jus jeruk aja.
Bu, aku pesen minuman.
Jus jeruknya dua, tapi.
Esnya yang satu nggak usah banyak-banyak.
Mama ambil obat dulu.
eh aku ikut

Usah, Mama cuma sebentar kok.
Yaudah aku tunggu sini.
Cewek itu kenapa pakai jas hujannya ke mana-mana?

Hai si anak Medan.
Lagi di mana kau rupanya?
Nah, ini baru saja sampai tempat siaran.
Aduh, udah.
Yes, yes, dia ngajak ketemuan.
Bisa banget malah.
Tapi ini sebenarnya gue lagi di rumah sakit sih.
Masih ada sedikit urusan.
Tapi gimana kalau misalnya gue aja yang nyamperin lo?
Ya, gue yang nyamperin lo aja ya.
Yaudah kalau gitu gue mau siap-siap siaran dulu ya.
Kamu udahan sayang.
Oh, udah kok, Ma.
kau pulang kita
Yuk, kita balik.
Kenapa perasaan gue rasanya gak enak ya?
Setiap kali ngeliat cewek itu.
Kamu mendingan sekarang pulang aja ya.
Takutnya nanti keburu malem.
Nanti malah bahaya pulangnya.
Terus besok kamu ke sini lagi buat gantian jagain papa.
Soalnya besok kakak mau ke Jogja.
Yaudah, kakak jagain papa deh ya.
Pokoknya kalau ada apa-apa kabarin aku.
Ngapain kalau ada apa-apa kabarin kamu?
Kalau ada apa-apa sama papa.
Yang pertama kali kakak kabarin itu dokter.
ih kakak lagi lucu
Lucu. Hahaha. Gak lucu, nyebelin.
Terus sampai rumah langsung istirahat yang banyak.
Biar besok jagain papanya kuat.
Siap. Yaudah kalau gitu aku pulang ya.
selamat malam begituanku
Dari.
Being my love.
I'll be.
Gombal. Tapi seneng kan?
aku sudah berusaha porno

Papa baik-baik aja. Cuman agak khawatir sama operasi.
Relasinya lusa. Serahin semuanya sama Allah.
Setiap malam, gue gak pernah lupa berdoa buat kesembuhan bokap lo kok.
Thanks ya, Man.
By the way, bentar lagi siaran gue mulai.
Dengerin ya, Bidadarinya Roman Arbani.
Akhirnya kita siaran lagi, bro.
Udah siap lo?
Kembali lagi dengan gue Gibran dan.
Hugo di sini pastinya di.
Malam ini topik kita apa?
Topik kita hari ini kan biasanya kalau misalnya di Suara Hati itu.
Tapi kalau untuk hari ini jauh dari kata baper.
Yaitu adalah menjalin hubungan yang sehat.
Persis kayak hubungan lu sama si Susan.
Boneng udah pindah.
Menarik banget nih topik Asik gak tuh?
Kira-kira menurut Gibran, hubungan pacaran saya tuh kayak gimana sih?
Oke, kalau menurut gua,
Pacaran yang sehat itu ketika lo tidak membesar-besarkan masalah.
Tapi malah sebaliknya, menyederhanakan masalah.

deket gue suka itu
Selanjutnya apa nih, Bran?
Nah, kalau lo masih ngambek karena pacar lo mungkin.
Lupa ngucapin selamat makan, selamat tidur. Iya.
Atau selamat jadian yang ke 3 bulan 8 hari.
Itu tandanya hubungan lo belum dewasa.
Oke, terus masih ada lagi?
Nah, yang kedua, lebih mementingkan kualitas daripada kuantitas.
Jadi, kalau lo masih merasa ingin ketemu pacar lo tiap saat, tiap waktu.
Tiap jam, tiap hari, tiap detik, tiap menit.
Itu tandanya juga kalau hubungan pacaran lo tuh belum dewasa juga.
Benar, gue kalau seandainya yang tadi itu gue setuju banget ya.
Ditambah lagi kalau seandainya lu punya pacar.
Terus habis itu lo kekang dia kan nggak nyaman ya.
Nah, di sini Hugo juga mau nambahin lagi nih, Bran.
Apa seru lagi ya?
Jadi lo harus bikin nyaman dengan keluarga.